Kementerian Perdagangan telah menerbitkan persetujuan impor gula kristal mentah 1,55 juta ton sepanjang semester pertama tahun ini dan 1,25 pada semester kedua.
Izin tersebut diberikan kepada 12 perusahaan gula rafinasi di bawah Asosiasi Gula Rafinasi Indonesia.
Direktur Jenderal Perdagangan Luar Negeri Kemendag kini sedang menyiapkan penerbitan izin impor dari sisa alokasi yang ada.
Untuk semester kedua tahun ini yakni sekitar 1,25 juta ton.
Alokasi impor gula yang diberikan pemerintah tahun ini hanya 2,8 juta ton dari total kebutuhan industri domestik yang mencapai 3,7 juta ton.
Sisanya masih dapat dipasok dari perusahaan gula dalam negeri dan juga sisa stok tahun lalu.